Video Rara Wulandari, pawang hujan yang melakukan ritual penolakan hujan.
Sontak viral di tengah pelaksanaan KTT ASEAN.
Hadirnya Rara ditengarai karena cuaca mendung melanda wilayah Labuan Bajo sejak Selasa pagi.
Sebelumnya pada Senin, salah satu agenda Presiden Jokowi.
Menikmati sunset dari kapal pinisi dibatalkan karena Labuan Bajo diguyur hujan lebat.
Pada Selasa, panitia gelaran side event.
Pesta rakyat di kawasan Waterfront Labuan Bajo mendatangkan Rara.
Agar pesta rakyat tidak terganggu oleh turunnya hujan.
Ritual menolak hujan pernah dilakukan Rara pada perhelatan MotoGP Mandalika tahun 2022 lalu.
Setiap event-event kenegaraan itu saya mendoakan baik jarak jauh maupun jarak dekat.
Nah, untuk Labuan Bajo itu sebenarnya udah sempat doain jarak jauh.
Tetapi kan kalau jarak jauh itu terkadang berhasil, terkadang tidak, terkadang bisa ya kemarin lah tidak terkontrol.
Karena kalau jarak jauh itu kan saya kadang-kadang ada kesibukan lain.
Pelaksanaan pesta rakyat di kawasan Waterfront Labuan Bajo berlangsung meriah.
Dan dihadiri sejumlah menteri seperti Erick Thohir, Sandiaga Uno, dan Basuki Hadimuljono pada Selasa malam.
Afri Magung, Labuan Bajo, Kabupaten Manggarai Barat.